Kamu gak jualan?
Yang punya gerobak sudah sehat.
Mau jualan lagi, gerobaknya mau dipakai.
Jadi kamu gak jualan cilok lagi sampai seterusnya?
Sampai punya gerobak sendiri.
Kita bikin gerobak sendiri aja.
Bukan cuma butuh gerobak.
Sama alat-alat buat masaknya.
Nggak ada modal.
Cari dari mana?
Kamu mau ngajak aku nyopet lagi?
Kapan papa godain ya? Aduh, ampun Bebek. Ampun Bebek.
aduh dari dia
aduh aku bebe
aduh aku bebe
Amin. Di bagasi ada barang-barang saya. Tolong dibawa turun semua ya.
Jadi sekarang udah resmi jadi pengangguran.
Loh, kok pengangguran sih?
Kan udah gak kerja lagi.
Nanti kan masih punya status mahasiswa.
Tapi kan udah nggak kuliah juga.
Kalau masih nyelesain tugas akhir, berarti mahasiswa, Pi.
Baru aja sampai rumah udah ada yang nelfon.
Kayaknya sekarang udah ada yang nungguin, Pi.
Nanti Papi tanya aja sendiri.
Tadi macet nggak?
Enggak juga sih.
Cuman tadi banyak truk sama kontainer aja.
Kalau nanti siang ketemu, masih capek nggak?
Enggak sih, biasa aja.
Ada acara nggak?
Aku jemput ya.
Ya udah, kamu istirahat dulu.
Nanti kalau aku udah mau berangkat dari rumah.
ayo kita berangkat dulu
Kamu di mana?
Kamu gak jualan?
Yang punya gerobak sudah sehat.
Mau jualan lagi.
Gerobaknya mau dipakai.
Jadi kamu gak jualan cilok lagi sampai seterusnya?
Sampai punya gerobak sendiri.
Kita bikin gerobak sendiri aja.
Bukan cuma butuh gerobak.
Sama alat-alat buat masaknya.
Gak ada modal.
Cari dari mana?
Kamu mau ngajak aku nyopet lagi?
eh eh pepe mau kemana
gak panggil pepe
Eh.
Ya.
Teteh.
Sama aja.
Dewi.
Dea.
Ya, aku ingat.
Mau ke mana?
tapi gak jadi
Tahu mau ke mana? Jalan aja, bosen di rumah. Ikut aku aja. Kamu mau ke mana? Ke rumah Bibi, nganterin uang buat Nini. Harusnya kan kemarin, tapi nggak jadi. Kan aku tuh sempet hilang.
Untung kamu temuin.
Terus diantar ke rumah aku.
Saya suka godain Yuyun yang jualan di pasar.
Kok dia udah tahu?
Kamu ditampar pakai tutup panci.
Dia nggak sempet ke dapur ngambil tutup panci.
Dia pakai yang ada aja sapu lidi.
Nggak panas seperti ditampar tutup panci kan?
Tapi lumayan pedes juga.
Terus istri kamu ngancem.
Kamu kan udah gak sayang.
Suka godain yang lain.
Saya kan udah punya anak dari dia.
Kasian anak saya kalau emak sama bapaknya cerai.
Kalau kasihan sama anak, nggak mau cerai sama emaknya.
Dulu mah sayang, Kang.
Kenapa sekarang enggak?
Karena setelah punya anak bodinya jadi berantakan.
Pasti ada sebabnya.
Ini Kang, dia ngeluh terus.
Penghasilan saya nggak banyak.
Dia pengen kayak tetangga.
Punya rumah bagus, pipi yang gede.
Sama pengen punya motor metik.
Kalau ke mana mana biar nggak naik angkot.
Kan Akang tahu sendiri istri saya badannya kayak gimana.
Kalau naik angkot susah, Kang.
Rumah saya juga jelek, TV saya juga kecil.
Saya punya motor, tapi butut.
Saking bututnya, anak saya nggak mau dibonceng ke sekolah.
Nanti saya mikir dulu.
Perlu saya bantu?
Sedih.